Aku nggak pernah nyakitin hati kamu kan?
Aku nggak pernah nyakitin hati kamu.
Aku nggak sama kayak Raka kan?
Aku nggak sama sama Raka.
Kamu jangan bawa-bawa Raka, Satria.
Kamu tahu, buat aku Raka itu paling sempurna.
Buat aku Raka itu.
Raka itu segala-galanya, nggak ada yang bisa.
Ngalahin Raka, gak ada yang bisa gantiin Raka.
Kamu harus tahu itu, Satria.
Aku jadi bingung lagi kan sekarang.
Dia suka seenak-enaknya sih.
Sekarang dia apa? Nyuruh aku milih.
Milih keluarga aku tuh milih Raka.
Nggak bisa gitu dong.
Aku yakin banget aku emang butuh Raka ya.
Aku tuh nggak bisa kalau nggak ada Raka.
Belakangan nggak ketemu aja.
Aku kepikiran terus.
Aku ngerasa ada yang kurang.
Dalam hidup aku kalau nggak ada Raka.
Aku nggak bisa berhenti mikirin dia.
Aku ngebayangin dia terus.
Bahkan Sakti yang masuk ke dalam kamar aku aja.
Gimana kalau nggak ada Raka dalam hidup aku sekarang?
Aku harus pilih apa?
Ya, aku butuh saran kamu ya.
Kamu teman.
kamu orang aku
Kamu orang yang paling deket sama aku.
Kamu harus bantu aku ya.
Non Talita butuh saran saya.
Iya, kamu bantu aku dong, coba.
Bukannya saya nggak mau membantu Non.
Sekarang ini menurut kamu egois nggak sih?
Kalau misalkan aku pilih Raka daripada.
Non itu punya hati sendiri.
Saya juga, Non.
Nggak bisa jawab.
Saya itu sering sekali mengambil keputusan yang salah dalam hidup saya.
Kamu gak usah jawab aku lah.
Aku tahu kok apa yang pernah kamu lakuin.
Kalau kamu.
Dulu nggak seegois aku berarti.
Dulu kamu pilih untuk putusin Raka.
Sedangkan aku kayak gini.
Aku pilih untuk pergi.
Pilih Raka ninggalin keluarga aku.
Berarti aku egois.
Nontalita.
Akan dukung semua keputusan lo.
Oh, apa Non mau tunggu sini?
Saya coba ke rumah Raka, saya tanya.
Raka dan saya suruh ke sini, Non.
I ngelakuin itu salah. Ah, Talita, Talita, sekarang you malah kabur, you. You sama sekali nggak.
You nggak pikirin papa you.
Semua jadi kacau deh. I kan mau yang terbaik buat semua.
Kamu tuh gak jahat loh.
Kamu baik sekali. Kamu.
Kamu baik luar biasa.
Tapi cara kamu salah.
Kamu gak bisa memaksakan cinta kamu.
Untuk orang lain.
Kalau kamu cinta sama seseorang.
Kamu mengejar-ngejar dia seperti itu.
Yang ada orang itu malah pergi.
Kamu gak akan bisa milikin dia.
Sedih sekali ya.
You nggak makan.
Lihat muka you juga pucet.
Tolong jujur ya, Tan.
Apa Sakti udah betul-betul kehilangan
Sakti betul-betul butuh jawaban, Tante.
Talita satu-satunya wanita yang selama ini.
Orang dicintain, Tan.
Sekarang dia udah pergi.
Sakti udah gak punya harapan lagi, Tante.
Aku harus gimana dong?
Kalau aku tetap.
Pada pendirian aku.
Aku pilih Raka.
Tapi kalau aku pilih Sakti,
Aku nggak bisa maksain perasaan aku.
Aku gak cinta sama dia.
Tadi kan aku udah yakin.
You lihat Papa.
You tega ngorbanin orang tua.
Aduh, aku nggak bisa nih.
Aku belum siap.
Ayah udah pergi.
Ayah mau ketemu sama Raka.
Aku harus kejar ayah sebelum ayah ngasih tahu ke Raka.
Raka jangan sampai tahu.
Tunggu, ayo, ayo.
Aku cuma pengen ngomong sama kamu sebentar aja.
Tolong kasih aku waktu ya.
Aku tahu aku.
Aku udah bikin salah.
Aku udah bohong sama kamu.
Kamu jangan percaya kata-kata Judit.
Aku sama sekali nggak ada niat buat mainin perasaan kamu, Ayah.
Aku sama sekali nggak ada niat buat nganggap kamu tuh mainan aku.
Sama sekali nggak ada.
Aku nggak jujur dari pertama kali aku suka sama kamu.
Kamu ingatkan dulu.
Kamu ingat waktu pertama kali kita ketemu dulu?
Kamu pernah bilang.
Kamu gak suka sama orang.

Iya.
Kamu bilang semuanya.
Kamu ingat itu kan?
Nah, mulai saat itu ayah.
Aku pengen jadi orang yang sederajat sama kamu.
Makanya aku pura-pura jadi tukang.
Ojek. Supaya kamu merasa nyaman di samping aku.
Supaya aku bisa lebih dekat sama kamu, Ayah.
Kenapa aku lakuin itu, Ayah?
Supaya aku bisa dekat sama kamu.
Kamu beda dari perempuan yang pernah aku kenal.
Itu yang bikin aku.
Itu yang bikin aku suka sama kamu.
Tapi aku nggak ada niat sedikit pun buat mainin perasaan kamu, Ayah.
Itu fitnah dari Judit.
Kamu bisa pisahin itu ya.
Kamu ngerti kan?
Kalau dari awal juga kamu udah bohong sama aku.
Kenapa aku harus percaya sama kamu sekarang, Satria?
Coba kamu kasih aku alasan.
Aku harus cari ayah ke mana lagi?
Harusnya kan gak jauh-jauh dari sini.
bener aku gak bohong
Bohong. Ayah.

Satria, aku udah pernah bilang sama kamu kan.
Aku gak bisa jatuh cinta sama orang kaya.
Iya, aku nggak bisa.
Kamu pikir semua orang kaya itu sama?
Kamu pikir semua orang kaya punya sifat yang sama, Ayah?
Semua orang kaya itu sombong.
Semua orang kaya punya sifat egois.
Semua orang kaya mainin perempuan.
Enggak, Ayah, itu sama sekali nggak benar.
Kamu nggak bisa nyamain semuanya begitu.
Kamu pikir semua orang kaya bisa mereka bayar pakai uang mereka buat dapetin cintanya?
Kamu lihat aku, Ayah.
Aku nggak begitu.
Apa yang aku rasain sama kamu itu tulus dari hati aku.
Tapi tetap nggak bisa karena aku udah nutup perasaan aku.
Kamu tahu kan, Satria?
Tapi aku nggak mainin perasaan kamu, Ayah.
Aku sama sekali nggak mainin perasaan kamu.
Kamu ingat-ingat, Ayah. Tolong kamu ingat-ingat.
Aku nggak pernah nyakitin hati kamu kan?
Aku nggak pernah nyakitin hati kamu.
Aku nggak sama sama Raka.
Kamu jangan bawa-bawa Raka, Satria.
Kamu tahu, buat aku Raka itu paling sempurna.
Buat aku Raka itu segala-galanya.
Gak ada yang bisa ngalahin Raka.
Gak ada yang bisa gantiin Raka di hati aku.
Kamu harus tahu itu, Satria.
Jangan bawa-bawa Raka.